Wisma Atlet Kemayoran rencananya akan berhenti beroperasi sebagai rumah sakit darurat COVID-19 per 31 Desember 2020.
Pada Maret 2020 lalu, Wisma Atlet dioperasikan sebagai rumah sakit darurat.
Sejumlah modifikasi serta penambahan fasilitas dilakukan seperti laboratorium, farmasi, hingga ruang ICU.
Sebelum menjadi tempat isolasi pasien COVID-19, Wisma Atlet disiapkan pemerintah pusat dan Pemda DKI Jakarta.
Sebagai salah satu tempat akomodasi pelaksanaan perhelatan olahraga Asian Games tahun 2018.
Wisma Atlet kemudian beroperasi sebagai rumah sakit darurat COVID-19 pada Senin 23 Maret 2020.
Penggunaan Wisma Atlet Kemayoran sebagai rumah sakit darurat memiliki total 10 tower dengan 7.426 unit.
Yang dapat menjadi tempat isolasi bagi pasien COVID.
pemerintah indonesia sempat memutuskan untuk mengisolasi atau lockdown rumah sakit darurat covid sembilan belas
Lalu, Rumah Sakit Darurat COVID-19 sempat tidak menerima pasien positif COVID-19.
Yang berstatus orang tanpa gejala atau OTG.
Hal ini dilakukan karena keterisian tempat tidur atau bed occupancy rate atau BOR di tower 4, 6, dan 7.
Terus meningkat dan sudah mencapai 75%.
Di akhir tahun 2021, pemerintah Indonesia sempat memutuskan untuk mengisolasi.
Atau lockdown Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran.
Selama 7 hari karena mengantisipasi penyebaran COVID-19 varian Omicron.
Setelah ditemukannya kasus penularan pada area tersebut.
Pada akhir tahun 2022 ini, pemerintah merencanakan akan memberhentikan pengoperasian Wisma Atlet.
Sebagai rumah sakit darurat COVID-19.
Dengan pertimbangan penurunan tren kasus COVID-19 yang dinilai signifikan.
Dan berdasarkan data Satgas COVID-19.
Pertanggal 22 Desember 2022 tercatat hanya ada kurang lebih 1.000 kasus setiap hari.
Namun hingga saat ini pihak RSDC berkoordinasi dengan Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB.
Dan tetap mengaktifkan satu tower untuk mengantisipasi kasus libur Natal dan Tahun Baru 2022.
Kami selalu melaksanakan koordinasi dengan BNPB tentang surat itu.
Jadi sampai saat ini kami masih menunggu arahan pimpinan.
Tapi pada prinsipnya kami selalu siap, apakah itu akan tutup atau tidak, kami terlalu siap.
Karena kita juga harus menghadapi.
Nataru, dan untuk itu kita siapkan di Tower 6.
Tower 6 itu jumlah tempat tidur ada 1.651 tempat tidur.
Di Tower 6 itu ada unit gawat darurat yang jumlahnya 30 tempat tidur.
Wisma Atlet seakan menjadi saksi bisu perjuangan pasien COVID-19.
Salah satu pasien yang pernah dirawat di RSDC Wisma Atlet adalah Mayfri Syari.
Mevri, seorang pembawa berita, menjalani perawatan di Wisma Atlet awal tahun 2020.
Ia mengaku cukup terbantu dengan pelayanan yang baik, mulai dari obat yang disediakan.
Hingga tetap dimonitor oleh tenaga kesehatan.
Tidak hanya itu, ia juga menjadi memiliki keluarga sesama pasien COVID di sana.
Saat itu terinfeksi COVID-19 dengan gejala ringan sedang.
Dan bersyukur sekali karena dibantu dengan mudah untuk bisa masuk, dirawat.
Mendapatkan perawatan, mendapatkan obat-obatan.
Dan juga terus dimonitor oleh tenaga kesehatan yang ada di Wisma Atlet.
Di sinilah puluhan ribu pasien COVID-19 dirawat hingga sembuh, bahkan tak sedikit yang wafat.
Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet menjadi saksi bisu.
Para tenaga kesehatan berjibaku menyembuhkan para pasien.
Dan kini tempat di mana tulang punggung perawatan COVID-19 untuk wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Rencananya akan berakhir pada akhir Desember 2020.
Dan tentunya kita berharap pandemi pun berakhir di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.